Itu yang disetujui oleh Bapak Presiden, kemudian juga seperti halnya yang diberikan kepada ibu negara yang terdahulu semuanya.
Dan Ibu Wakil Presiden juga disetujui untuk diberikan Bintang Republik Indonesia Adi Pradana kepada Ibu Hajah Iriana.
Kemudian Bintang Mahaputra Adi Pradana kepada Hajah Wuri Estu Handayani.
Saudara, semua istri presiden yang terdahulu dan istri wakil presiden yang terdahulu mendapat bintang yang sama sesuai dengan ketentuan perundang-undangan.
Kemudian juga bintang budaya diberikan kepada Bapak Wishnutama.
bapak wisno tama
Bapak Wishnutama itu mendapat bintang budaya karena sebagai penggiat seni dan budaya, dan juga kepada Ketua FIFA.
Jadi ini dari luar negeri, tetapi yang ketua FIFA ini nanti akan diserahkan pada saat pertandingan sepak bola dunia di bulan November.